Presiden Joko Widodo meminta warga untuk saling memaafkan dan pemerintah menjamin kehormatan dan kesejahteraan bagi masyarakat Papua dan Papua Barat.
Pace, Mace, Mama-mama di Papua, di Papua Barat, saya tahu ada ketersinggungan.
Oleh sebab itu, sebagai saudara, sebangsa dan setanah air, yang paling baik adalah saling memaafkan.
Emosi itu boleh, tetapi memaafkan itu lebih baik. Sabar itu juga lebih baik.
Dan yakinlah bahwa pemerintah akan terus.
Menjaga kehormatan dan kesejahteraan Pace, Mace, Mama-mama yang ada di Papua dan Papua Barat.